Yunda Subanglarang.
Akibat ulah putramu Kian Santang.
Putraku Surawisesa.
Kau harus bertanggung jawab.
Memang apa yang dilakukan putraku Kian Santang?
Kian Santang lolos.
Ibundaku akan menjadi sasaran.
Amarah dan penindasan.
Ibunda Ratu Kentering Manik.
Pucuk dicinta.
Keinginan Nimas Rara Santang.
Membuka jalan bagiku.
Untuk bisa kembali ke istana Pajajaran.
Aku benar-benar sangat mencemaskan.
Ibundaku Abiyasa.
Lebih baik kita kembali ke istana Pajajaran.
Nimas juga tahu.
Kalau adik Nimas itu selamat.
Kamu benar, Abiyasa.
Sekarang kita segera kembali ke istana.
Ke istana Pajajaran.
Ingin menemui dengan tabib sakti.
Tabib Istana Pajajaran.
Ratu Ratnaningsih.
Yang sedang sakit parah.
Ratu Ratnaningsih sekarang.
Raden teh mau ke mana?
Jangan panggil aku Raden.
Aa Kasep teh bade ka mana gitu.
Aku harus kembali.
Ke kerajaan Puspanegara.
Istirahat saja di sini.
Aku harus kembali ke Puspanegara.
Jangan atuh, jangan.
Selamat datang kembali, Nimas.
Selamat datang di Istana Pajajaran.
Terima kasih sudah menyambutku.
Nimas, tunggu sebentar.
Ada apa biasa?
Apakah orang-orang kerajaan akan menerimaku?
Atau tidak, aku menunggu saja di luar.
Kamu sudah banyak membantuku.
Mereka semua pasti akan menerimamu dengan baik.
Terima kasih Nimas.
Ternyata tidak sulit masuk ke dalam istana Pajajaran.
Putriku, kau kembali, Nak.
Apa yang terjadi kepada ibunda?
Raimu Kian Santang.
Dia ada di sini, Nak.
Dia ada di sini.
Ibunda melihatnya dengan mata kepala ibunda sendiri.
Dia masih hidup.
Atas perintah Kanda.
Prabu Surawisesa.
Ibunda takut.
Ibunda takut dia tertangkap dan ibunda.
Ibunda, cukup.
Aku mohon tenanglah, Ibunda.
Ibunda tidak perlu khawatir seperti ini.
Rai Kian Santang baik-baik saja.
Dan Rai Kian Santang selamat dari kejaran Rai Prabu Surawisesa.
Benarkah? Kau tahu dari mana?
Benar, Ibunda.
Rai Prabu Srawisesa diserang oleh seseorang bertopeng.
Benarkah apa yang kau katakan, Nak? Karena akulah yang sudah
Menyelamatkan Rai Prabu Surawisesa.
benarkah apa yang kau katakan

Aku
Aku akan menang.
Aku
Putraku.
Bagaimana keadaan putraku?
Gusti Prabu mengalami luka dalam.

Kalau dia tidak kabur dari istana ini.
Aku tidak akan mengalami kejadian ini.
Tunggu, tunggu, tunggu, tunggu.
Ini teh kerajaan Puspanegara teh masih jauh.
Nih, sebentar lagi kita sampai.
Ya sudah atuh.
Biar cepet sampai.
Kita selawatan dulu.
Yunda Subanglarang.
Akibat ulah putramu Kian Santang.
Putraku Surawisesa harus terluka.
Kau harus bertanggung jawab.
Memang apa yang dilakukan putraku Kian Santang kepada putramu, Rai?
Kurang.
Ajar. Beraninya kau melawanku.
Tidak akan kubiarkan siapa pun untuk melukai ibundaku.
Putra putrimu semuanya kurang ajar.
Terutama Kian Santang.
Dia berani-beraninya melukai putraku.